Ya, nama-nama sedang digodok dan nama-nama itu diusulkan dari bawah.
Nama-nama sedang digodok, hari ini kami juga rapat secara maraton.
Perjuangan yang berprestasi, yang memperoleh kenaikan kursi di DPRD tingkat kabupaten kota.
Lebih dari 70 hari ini telah kita keluarkan surat tugas untuk terus melakukan langkah-langkah konsolidasi.
Dalam rangka pilkada serentak.
Nama-nama terkait dengan siapa yang menjadi calon gubernur di wilayah-wilayah yang menjadi sorotan publik.
Seperti Jakarta, Jawa Barat.
Sumatera Utara, kemudian Jawa Tengah, Bali, Sulawesi Utara, dan hampir seluruh Indonesia termasuk Papua dan Aceh.
Pak Ahok dan adanya kemungkinan Mas Anies juga bisa mendaftar di PDI, Mas?
Ya, jadi kita kan partai demokrasi yang berkarakter Indonesia, sehingga nama-nama itu diusulkan dari bawah.
Kalau gubernur diusulkan dari DPC dan DPD.
Tersebut sekarang baru proses ya penjaringan ya di tingkat provinsi untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Nama-nama akan tersaring ya sesuai dengan usulan dari daerah-daerah yang mohon maaf belum bisa kami sebut.
Nama-nama yang terdaftar karena masih melakukan proses pencermatan.
DPC PDIP di Sumatera Utara gimana, Mas, tanggapan?
Ya, proses komunikasi politik terus dijalankan terhadap gubernur incumbent.
Kemudian wakil gubernur incumbent.
Juga terhadap nama-nama kepala daerah PDI Perjuangan yang memungkinkan untuk ditingkatkan kapasitasnya.